Jadi dokter mau ngebuktiin kalau Indira itu bukan Indira, tapi Nafa.
Tapi dokter, kemarin waktu Riza membongkar makamnya Nafa dengan petunjuk kalau Nafa nggak punya gigi bungsu.
Jasad itu juga nggak punya gigi bungsu, dokter.
Tapi apa kamu benar-benar yakin kalau itu Nafa?
Apa Bapak nggak mau nyabut semua tuntutan Bapak sama Tante Dina, Pak?
Supaya Tante Dina bisa bebas dari penjara.
Apa Bapak nggak mau nyabut semua tuntutan Bapak sama Tante Dina, Pak?
Supaya Tante Dina bisa bebas dari penjara.
Kok bisa-bisanya kamu membahas soal ini lagi?
Soalnya Aida kepikiran, Pak.
Ini semua kan terjadi karena Aida.
Karena Aida coba bantu Riza kabur dari pernikahan Riza sama Indira.
Dan karena itu juga Indira jadi kecelakaan.
Gak mungkin Bapak bisa memaafkan wanita itu secepat ini.
Kamu tahu kan?
Siapa wanita yang menyebabkan ibu kamu meninggal?
Siapa wanita yang menyebabkan Bapak lumpuh?
Iya, Aida juga tahu, Pak.
Aida nggak mau Bapak terus-terusan hidup sambil nyimpen dendam begini.
Ini nggak baik, Pak.
Coba Bapak pikirin lagi ya.
Lembut tuntutan Bapak.
Saya bukannya tidak mau bertanggung jawab atas kesalahan saya.
Saya tahu, Pak.
Saya sudah melakukan banyak kesalahan terhadap almarhumah istri Bapak.
Dan saya banyak melakukan kesalahan terhadap Bapak.
Saya cuma ingin bersama putri saya Indira.
Putri satu-satunya yang saya miliki, Pak.
Saya akan melakukan apa saja, Pak.
Asal bisa mendampingi putri saya.
Kamu tidak perlu khawatir.
Saya akan cabut tuntutan saya.
Dan ini adalah.
Apa benar, Pak, yang saya dengar?
Terima kasih, Pak.
semoga tidak kakak
aku mau berpislang
Diobati di rumah.
Laras menagih semua biaya pengobatan dan cangkok jantungnya Aida.
Puas kamu sekarang, Aksan.
Saya minta, ini terakhir kalinya kamu membuat Aida susah.
Karena saya nggak akan membiarkan siapa pun orang menyakiti Aida.
Kalau dokter mau membantu Aida, cuma ada satu caranya.
Yang bisa membuat Bularas berubah sikapnya ke Aida.
Kalau Indira yang sekarang bukan Indira.
Itu alasan Riza nggak mau menikah dengan Indira.
Tapi kembali lagi.
Dokter mampu atau tidak?
Kalau tidak, nggak perlu jadi pahlawan buat Aida.
Jadi dokter mau ngebuktiin kalau Indira itu bukan Indira.
Tapi dokter, kemarin waktu Riza membongkar makamnya Nafa dengan petunjuk kalau Nafa nggak punya gigi bungsu.
Jasad itu juga nggak punya gigi bungsu, dokter.
Tapi apa kamu benar-benar yakin kalau itu Nafa?
Indira yang sekarang bukan kayak Indira.
Itu juga bikin saya bingung sebenarnya.
Sikapnya seperti Nafa, dokter.
Kalau begitu sekarang kita harus ke rumah sakit.
Kita harus buktikan yang terbaring di rumah sakit itu Indira atau Nafa.
Cuma ini satu-satunya cara.
Untuk bisa membuktikan kecurigaan kalian.
Dan juga untuk membuktikan sama Ibu Laras kalau kamu sama Riza itu nggak bersalah.
Siapa tahu dengan cara ini, Bularas menyadari kesalahannya.
Dan dia nggak akan menuntut kamu seperti ini, Aida.
Sebenarnya yang memberitahu aku tentang ini.
Aksan masih menyimpan harapan dan perasaan ke kamu.
Dokter tahu kan gimana sikap Aksan ke saya sekarang?
Sebaiknya dokter jangan kasih saya harapan tentang Aksan.
Kita lupakan Aksan.
Yang penting sekarang kita fokus untuk membuktikan apakah yang terbaring di rumah sakit itu Indira atau Nafa.
Gila, ini rumah hancur banget sih.
Apa gue sanggup tinggal di tempat seperti ini?
Aida aja bisa.
Saya terima nikahnya Aida binti Firman dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai.
Goblok banget sih gue kemarin itu pakai salah nyebut nama Aida.
Gitu.
Sih?
bisa gitu sih
Gue sekarang samperin Aida aja ya ke rumah Dokter Panji.
Tapi kalau gue samperin nanti Aida GR.